Kebakaran yang melanda hutan konservasi.
Taman Nasional di Baluran, Situbondo.
Membuat panik pengguna jalan.
Pasalnya, api yang berkobar persis berada di tepi jalan.
Kepanikan pengguna jalan terjadi saat api kebakaran hutan.
Merambat ke bibir jalur Pantura Hutan Baluran Situbondo.
Dengan menggunakan ranting tanaman.
Mereka berusaha memadamkan api dengan memukul titik api.
Yang menjalar hingga ke jalan.
Namun besarnya kobaran api membuat upaya warga menjadi sia-sia.
Kencangnya tiupan angin nyaris melukai warga.
Karena api justru semakin membesar.
Menurut warga sekitar, awalnya api baru membakar.
Kurang dari 500 meter persegi hutan.
Tetapi karena angin kencang dan banyaknya daun pohon jati yang kering,
Yang membuat terbakar.
Membuat api dengan cepat menjalar ke seluruh luasan hutan.
Meskipun kebakaran di hutan konservasi ini sudah terjadi.
Dalam kurun waktu sepekan terakhir.
Tetapi tidak ada satupun petugas pemadam hutan yang bersiaga.
Padahal titik api berada hanya 100 meter dari pos Perhutani.
Pas kami lewat aja sih kelihatan ini kebakar.
Makanya saya hubungi tadi dari pihak Baluran juga.
Rencananya mau meluncur ke sini.
Cuma saya takutkan kan asap itu kan ke jalan itu.
Sempat terganggu tadi di jalan?
Ya, sempat terganggu asap tadi.
Akibat kebakaran ini, jalur Pantura di hutan Baluran.
Di kilometer 228 Banyu Putih sempat menjadi terganggu.
Kobaran api juga sempat mencapai tinggi 3 meter.
Hingga nyaris membuat kendaraan yang melintas tersambar api.
Sementara asap tebal hasil kebakaran hutan ini.
Pun membuat jarak pandang lalu lintas Pantura tertutup hingga 25 meter.